Setiap personel Satpol PP yang bertugas di lingkungan kantor Gubernur Sumatera Utara.
Telah dipersenjatai dengan double stick atau nunchaku.
Alat bela diri asal Jepang ini mereka bawa dengan menyarungkannya di pinggang.
Berbekal senjata baru itu, personel Satpol PP pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Kini diterjunkan berpatroli di daerah rawan begal.
Bahkan Satpol PP bergabung bersama TNI Polri turun ke jalan mencari para begal.
Penggunaan alat bela diri yang sering digunakan aktor Bruce Lee dalam film laga itu.
Akan dikuatkan dengan peraturan Gubernur Sumatera Utara.
Edi Rahmayadi mengatakan Satpol PP membutuhkan senjata tumpul itu.
Karena aksi begal sudah sangat meresahkan dan menggunakan senjata tajam.
Dia harus dipersenjatai. Kenapa? Sudah meningkat sampai kejahatan.
Dia menggunakan senjata tajam.
Tetapi Satpol PP.
Satpam itu tak boleh menggunakan senjata tajam.
Tapi double stick itu bukan senjata tajam.
Karena dia harus dia bisa punya alat untuk mengamankan dirinya.